Ketinggian air mencapai 1 hingga 1,5 meter yang mengakibatkan banyak warga yang terjebak di dalam rumah dan harus dievakuasi menggunakan perahu karet.
Selain rumah, terdapat banyak kendaraan pribadi seperti motor dan mobil yang terparkir ikut terendam dan tidak sempat dievakuasi oleh warga.
Terdapat beberapa titik daerah yang masih terus mengalami banjir di Kota Tangerang.
Salah satunya juga berada di Kelurahan Tajur, Kecamatan Ciledug.
Yang diakibatkan oleh jebolnya tanggul yang membatasi Sungai Anak Kali Angke dan perumahan.
Yang mengakibatkan 426 KK dan 1.500 jiwa mengalami dampak dari banjir ini.
Wakil Wali Kota Tangerang, Syahrudin, mengatakan bahwa telah menurunkan petugas untuk segera mendirikan posko banjir di sana.
Di sini Puri Kartika, kemudian di Pinanggri.
Ciledug Indah dan Gondong Petir.
Kemudian juga ada di wilayah baratnya, yaitu Kalisapi.
Di antaranya karena pertama ada ya air yang meluap ya, melebihi tanggul yang ada.
Kemudian juga ada di Pinanggria itu ada tanggul yang jebol ya.
Sehingga kita juga sudah ambil langkah-langkah untuk dipasang kisdam.
salah mudah mudahan kalau ada yang menanggung kita akan menanggung
Kita lihat sih sekarang sudah mulai surut ya.